Fenomena Korean street food atau jajanan pinggir jalan ala Korea memang tengah menjamur.
Di Indonesia. Salah satu tempat yang menyajikan makanan khas Korea adalah Mogoyo di kawasan
Tangerang. Tak perlu jauh-jauh ya ke negeri ginseng, karena food truck ini menyajikan jajanan.
Otentik Korea seperti tteokbokki, camilan yang terbuat dari tepung beras, ada pula ramyun hingga
Chicken Gangjeong. Aku emang suka makanan Korea, tapi yang ini bener-bener rasanya Korea banget.
Aku suka udah balik lagi dua kali ke sini. Udah mirip banget persis. Kalau kita ke Korea juga.
Rasanya begini kok, jadi kayak makan di drakor-drakor gitu kita. Sang pemilik warung makan mengaku
Korean street food dengan konsep food truck ini terinspirasi dari food truck yang kerap ditemui.
Di Korea.
Saya pas ke Korea, wah kayaknya seru nih. Kan kalau di Korea kan konsep jualan street food.
Pakai food truck gini udah biasa aja kan. Nah, di sini itu jarang, bahkan kayaknya setahu saya belum ada.
Gitu. Halo Mbak, Mbak aku mau pesan. Penasaran? Saya pun memesan camilan khas Korea.
Ini namanya gimari. Gorengannya ini kayak ada bihun sama rumput.
Kalau di Indonesia ini mirip-mirip pangsit.
Selain mengenyangkan, jajanan-jajanan ini pun ramah di kantong loh. Harganya bervariasi, mulai dari 10
Hingga

hingga empat puluh lima rupiah
Yap, berbagai kudapan ala Korea memang tengah naik daun.
Cita rasa makanan Korea pun bersahabat dengan lidah orang Indonesia.
Tempat lainnya yang juga menyajikan jajanan ala Korea adalah Everplate Kemang.
Seperti corn dog, kudapan berisi sosis, dan juga keju mozzarella.
Yang berbalut tepung jagung dengan berbagai pilihan saus.
Ada pula odeng, sejenis otak-otak ikan dengan kuah pedas yang terbuat dari bubuk cabai.
Atau coba ini nih, hotteok, yaitu roti dengan berbagai isian seperti gula merah dan selai kacang.
Bagaimana? Semakin banyak pilihan kan untuk mencicipi makanan khas Korea.
Tim Liputan, CNN Indonesia.